Polisi masih memburu tiga pelaku yang ditetapkan sebagai buron kasus pembunuhan Vina dan Eki 8 tahun lalu.
Seluruh kasus ini ditangani Polda Jawa Barat.
Kapolres Cirebon Kota AKBP Rano Hadianto menyampaikan pihaknya tidak dapat memberikan keterangan terkait perkembangan penanganan kasus Vina dan Eki.
Rano hanya bisa menjawab bahwa sejak awal kasus ini mencuat langsung ditangani oleh Polda Jawa Barat.
Guru SMPN 13 Kota Cirebon, Jawa Barat kembali membuka berkas Vina yang menjadi salah satu siswi di tahun 2016 silam.
Pihak sekolah berharap kasus ini segera terungkap dan berharap tiga pelaku DPO segera menyerahkan diri.
Menuk Tri Mulyani yang menjadi wali kelas Vina di tahun 2014 hingga 2015 lalu menceritakan Vina dikenal siswi baik.
Dia aktif di dalam kelas dan memiliki nilai akademik yang baik.
Setelah lulus di tahun 2015, Menuk mendengar kecelakaan lalu lintas yang menimpa Vina di tahun 2000.
Menuk mendengar awal kasus ini musibah kecelakaan yang kemudian berubah menjadi kasus pembunuhan.
Dirinya berharap kebenaran kasus ini segera terungkap.
Sosok Vina, murid saya itu pada umumnya siswa, Pak, siswa yang baik. Iya, komunikasinya juga.
Dengan teman-temannya akrab, belajarnya juga baik. Harapannya bahwa kasus ini cepat.
Diselesaikan pada ketiga yang belum tertangkap, kami mohon untuk menyerahkan diri.